Melalui lagu berjudul 10 November ciptaan Anto Baret ini, The Blind.
Band musik binaan Istana Karya Difabel berjuang mendapatkan lisensi pelaku seni musik jalanan.
Dari Kemendikbudristek.
Vokalis The Blind Muhammad Syahrul Kurnia Ramadan.
Mengatakan lisensi ini sangat penting bagi mereka.
Tujuan kami sebagai pelaku disabilitas, kami juga ingin diterima sebagai seorang musisi.
Karena kami juga sebagai kaum disabilitas juga ingin menunjukkan karya yang nyata.
Kami ingin dilihat dari karya kami, bukan menjual kesedihan, tapi menjual karya yang nyata.
Hal yang sama diungkapkan Ben Deras.
Kelompok musik dari Surabaya ini berharap lisensi yang mereka dapatkan bisa meningkatkan status sosial.
Dan taraf kehidupan mereka.
Ya, kami berharapnya bisa dapat grade A biar bisa tampil.
Nggak hanya di ruang publik, tapi di acara-acara kepentingan di kota Surabaya.
Mereka yang lolos kurasi ini akan mendapatkan lisensi berkreasi di ruang terbuka.
Dan wilayah yang bukan zona merah atau dilarang oleh pemerintah.
Hal ini diatur dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang Pemajuan Kebudayaan.
Mereka yang lolos dalam peningkatan kompetensi.
Musik ini akan mendapatkan jaket dari Kemendikbudristek yang dilengkapi dengan kris.
Target kita di Surabaya ini, kita mau ajak teman-teman yang masih biasa.
Masih ngamen di jalanan, masih berkejar-kejaran mungkin dengan penertiban dan lain-lain.
Kita lihat kemampuannya, kita lihat kompetensi bermusiknya.
Ada kurangnya nanti kita ikutkan dia dalam workshop-workshop musik yang diselenggarakan oleh IMJ.
Yang lolos nanti akan mendapatkan rekomendasi resmi dari Direktorat Jenderal Kebudayaan.
Untuk mereka gunakan mendapatkan akses di kota Surabaya lewat pemerintah kota gitu.
Orang pemusik jalanan dalam kategori solo dan kelompok atau band.
Mengikuti kurasi di alun-alun Surabaya yang berlangsung pada 14 dan 15 September.
Heru Dwi Sudarmanto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.